Sementara itu, anak mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo, Kemal Redindo, mengakui bahwa dirinya pernah meminta 111 juta rupiah ke Kementan untuk keperluan aksesori mobil.
Kepada majelis hakim, Tindo mengaku permintaan itu disampaikan lantaran dirinya ditawari oleh Kepala Biro Umum Kementan saat itu, Sukim Supandi.
Pertanyaan dari Aliandri, saudara juga pernah meminta uang sejumlah 111 juta untuk pembayaran aksesoris mobil Mercedes.
Bukan. Apa, Iya. Triton. Antara Triton dan Hilux karena dua-duanya mobil dinas di saya. Mobil ada di Makassar.
Itu benar saudara minta melalui Aliandri?
Jadi izin yang mulia menceritakan bahwa.
Waktu Sukim berkunjung ke Makassar, dia menanyakan ada yang bisa dibantu nggak?
Saya bilang ini bisa dibantu nggak Pak Sukim?
Jadi biasanya orang dari kementerian yang menawarkan untuk Melayani. Iya, betul yang mulia. Iya, karena pada saat melayani Pak Menteri dan keluarga ya.